Saudara, Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia telah mengumumkan hasil penetapan rekapitulasi suara pemilu
Hasilnya, pasangan Prabowo Gibran memenangi Pilpres 2024.
Pengumuman penetapan dilakukan dalam rapat pleno penetapan rekapitulasi hasil penghitungan suara nasional pemilu 2024.
Dalam rapat pleno yang dihadiri Menko Polhukam Hadi Tjahjanto, Mendagri Tito Karnavian diumumkan pasangan Prabowo Gibran meraih suara terbanyak dalam Pilpres 2024.
Haji Anies Rasyid Baswedan PhD dan Dr. H.C. Haji Abdul Muhaimin Iskandar sebanyak.
Jumlah suara sah pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2 Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka sebanyak 96.000.
Jumlah suara sah pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 3, Haji Ganjar Pranowo SHMIP dan Profesor.
Dr. Haji Muhammad Mahfud MD sebanyak 27.040.878 suara.
Usai pengumuman hasil Pilpres, Prabowo Subianto bersama Ketua Umum Partai Politik koalisinya berkumpul di kediamannya di Kertanegara, Jakarta.
Prabowo menyampaikan pidato kemenangannya tanpa didampingi cawapresnya Gibran Rakabuming Raka.
Dalam kesempatan ini Prabowo mengucapkan terima
Kasih kepada warga yang memilihnya dan Gibran di pemilu 14 Februari lalu.
Calon Wakil Presiden yang juga Wali Kota Solo, Jawa Tengah, Gibran Rakabuming Raka mengungkap alasan ia kemarin tidak mendampingi Prabowo Subianto di Kertanegara usai pengumuman hasil Pilpres oleh KPU RI.
Menurut Gibran, dirinya masih fokus menyelesaikan pekerjaannya sebagai wali kota Solo.
Gibran juga menyebut setiap hari ia berkomunikasi dengan Prabowo. Tidak mendampingi Pak Prabowo waktu pengumuman, ada alasan tertentu, Mas? Ya, karena
Presiden Joko Widodo buka suara soal hasil rekapitulasi nasional pemilu 2024 yang diumumkan.
KPU semalam. Jokowi bersyukur proses rekapitulasi sudah selesai dilakukan. Presiden juga menyebut sangat menghargai setiap proses yang ada dan mengapresiasi kerja keras KPU dan Bawaslu sebagai penyelenggara pemilu.